Ya, karena kalau kita datang ke kota Solo, banyak orang tuh bingung kira-kira sarapannya apa selain nasi liwet gitu ya. Padahal ada banyak banget.
Ada soto gitu ya. Terus kemudian ada cabuk rambak, ada pecel deso, macam-macam makanan ada.
Di sana. Nah, ini kan Alfian sebagai asli dari sana juga pasti udah banyak banget referensinya.
Tapi kalau kita lihat tadi salah satunya adalah soto seger itu ya.
Di mana ini tadi kalau kita lihat rame banget di belakangnya Diana dan saya dapat bocoran dari Alfian.
Bahkan sampai antri-antrinya tuh sampai benar-benar panjang antriannya buat bisa makan di sana.
Hanya untuk dapat soto dan juga tempe goreng itu orang harus antri bawa piring buat nungguin tempe ini matang buat digoreng.
Buat digoreng ya. Kita langsung terhubung kembali bersama Diana Valencia.
Aduh, nih ngomongin tempe goreng nih.
Tuh kan dia udah pegang tempe goreng tuh.
Aduh, aduh, aduh, aduh, bikin kita jadi pengen lagi ikutan makan di sana.
Nah, Diana, apa aja nih menunya pagi hari ini dan apa sih yang
Spesial dari soto segar ini sampai serame itu di sana?
Ya Mevri, inilah sebenarnya sensasi saya juga mau makan langsung gitu ya di Soto Segar Hajah Fatimah.
Karena kalau ditanya perbeda, saya mau langsung ajak Anda, saya mau taruh dulu nih tempe goreng saya yang sangat berharga karena masih anget.
Jadi Anda bisa bayangkan ya Mevri ya, makan tempe goreng yang masih anget, yang masih krenyesnya masih berasa.
Ini saya taruh dulu ya untuk menjelaskan kepada Anda.
Ada dua macam daging di sini ya, ada daging sapi, sotonya seperti ini.
Nah, ini dagingnya. Jadi Anda bisa bayangkan ya perpaduan nasi, kemudian ada daging sapinya dan ada taugenya tuh.
Kalau memang kuah sotonya ini sebenarnya tidak jauh berbeda karena ini kuah soto bening, jadi mirip seperti soto Semarang ataupun soto-soto Kudus gitu ya.
Dan kalau tadi soto daging, ini juga ada menu lainnya, Mevri.
Kan tadi Anda buat mungkin kayak aduh lagi mengurangi daging sapi.
Oh, jangan takut, jangan sedih, jangan gundah ya.
Ini ada daging ayam dan ayamnya ini gede-gede banget, Mevri.
Tuh, tuh, luar biasa ya.
Tapi saya mau ajak Anda juga yang menarik di sini itu banyak banget kondimennya.
Tadi sempat disebut nih sama Alfian.
Jadi tidak hanya soto tapi juga ada berbagai macam gorengan.
Nih kayak tempe goreng. Kemudian di samping saya ada sate telur puyuh.
Ada lagi berbagai macam gorengan lainnya, tidak hanya tempe.
Ada tahu, kemudian ada risol.
Jadi ini semua tersedia di meja kita.
Dan oke, ini kalau Anda dengar juga Mevri dan juga Alfian, ini di sekeliling saya lumayan chaos.
Karena ini serunya, sensasinya.
Saya mau ajak Anda untuk tanya kali ya ke orang-orang kenapa sih kira-kira orang-orang ini, entah itu orang Solo ataupun yang ingin misalnya baru datang ke Solo.
Itu pengen mencoba soto segar Haja Fatimah.
Nah, ini saya mau cari ini mungkin ya.
Nah, Mevri, Alfian kita ajak ngobrol.
Bapak boleh tahu namanya siapa?
Dipanggilnya Pak.
Ini kenapa sih Pak, Bapak ini orang Solo atau Bapak?
Bapak orang Solo, nah Pak sebagai orang Solo.
Kenapa sih Pak mau makan di Soto Seger Hajah Fatimah?
Ini kan rame pol ya Pak ya?
Ini saya itu penggemar sotonya langganan Hajah Fatimah.
Boyolali yang pusatnya.
oh yang pusatnya
Di Solo ada di sini kan, sering makan di sini.
Apa sih Pak enaknya, kuahnya atau bandeng kacang gorengannya?
Ciri khasnya sotonya kuah itu sama.
Di Boyolali juga sama, Bu Hajah Fatimah.
Terus ini sunduk-sunduknya makannya cemilannya komple.
Yang paling seneng jane lento.
Atau kepel itu.
Yang ada cuma di.
Nah Pak, kalau di sini kan ini suka peteriakan ya Pak ya.
Itu nggak apa-apa ya Pak ya?
Itu sensasinya makan langsung ya, Pak ya?
Di Wajah Fatimah gitu.
Di sana pun juga di Boyolali.
Teriakan juga ya Pak ya.
Lima, minus satu.
Iya, itu yang bikin beda makan langsung gitu ya Pak ya.
Siap, baiklah kalau begitu ini Bapak sudah selesai makan ya Pak ya?
Semoga cepat datang ya Pak ya.
Soto daging dan juga soto ayam.
Terima kasih, Pak Wid.
Nah itu Mevri sebenarnya nih.
Tuh, kalau Anda dengar ada suara ayam 3, daging 1.
Nah, kayak gitu-gitu tuh cara mesennya.
Jadi mesen ke petugas yang lewat.
Terus nanti ntar tinggal diteriakan gitu oleh petugasnya.
Ini saya mau tanya lagi.
Wah, di sebelah sini ada yang ngajak loh ya.
Ibu boleh tahu namanya siapa?
Ibu ini orang Solo atau
Mudik ini? Saya orang Klaten, tapi ini jalan-jalan ke Solo. Jalan-jalan ke Solo.
jalan jalan ke solo
Nah, ini kenapa memilih ke Soto Seger Hajah Fatimah nih?
Ya, karena Fatimah kan udah terkenal Terkenal banget.
terkenal banget ya betul
Klaten juga ada.
Di Jalan Klaten pun juga rame. Apalagi di sini.
Di Solo lebih ramai ya.

Ini kan sebenarnya di Klaten di kampung ibu kita juga udah ada.
tapi ini di sini karena sensasinya atau gimana ibu

Bu? Karena ini pas saya pas jalan-jalan ke Klaten, pas jalan-jalan ke Solo gitu. Jadi ini kita kan nginep di Solo.
Gitu olahraga gitu.
Akhirnya kita cari sarapan di Solo.
Berarti bareng sama keluarga ini ya, Bu, ya.
Ini sama anaknya tuh.
Oke, baiklah, terima kasih Ibu.
Ini baru mau makan ya.
Selamat makan Ibu dan keluarga.
Nah, itu dia sebenarnya Mevri, kalau di sini memang bicara soal perbedaan juga ya tadi.
Selain karena suasana interaksi langsung antara pembeli dan juga penjual.
Yang juga menjadi spesial adalah.
Jadi irisan daging sapinya itu menggunakan sapi di paha belakang.
Yang biasanya itu lebih lembut dan lemaknya sedikit.
Makanya itu perpaduan irisan daging, kemudian kuah kaldu yang nendang.
Itu yang membuat meskipun ada di beberapa tempat, tapi orang tetap kembali ke Soto Segar Haja Fatimah.
Aduh Mevri, ini kayaknya saya pengen makan lagi nih.
Karena tadi baru sesuap, dua suap.
Boleh ya kembali ke Anda, Mevri dan juga Alfian, saya mau lanjut makan.
Silakan deh lanjutin makannya.
Tadi tempenya kayaknya udah mulai dingin-dingin.
Langsung habisin ya Diana ya.
Hari ini saya mudik.
Jadi nanti mungkin besok langsung ke Soto Seger deh.
Jangan lupa nanti di Instastoryin terus di tag ke kita ya.
Ke saya dan juga Diana ya.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda.
Diana Valencia dan juga Fadli yang langsung melaporkan dari Solo.
Langsung silakan deh lanjut makannya.
Kita jadi pengen sarapan soto juga.